Alhamdulillah sehat, Pak.
Kabar baik juga, Le.
Aku tuh kan udah lama.
Nggak nyekar ke makam ibu, Pak.
Maksudku besok sekalian pulang. Pulangan.
Boleh, Pak. Oh, ya udah nanti.
Oh iya Pak, Bapak udah vaksin booster kan sama adik?
Besok aku pulang ya, Pak.
Kamu kalau udah kerja di ibu kota.
Jangan lupa pulang ke rumah yo, Le.
Nanti kalau bapak dan ibu.
Udah nggak ada.
Kowe yang harus jagain adikmu.
Alhamdulillah lancar, Pak.
Derana ke mana, Pak?
Ada di belakang lagi bikin takjil.
Buat buka nanti.
Alhamdulillah, Mas udah sampai.
Sudah mau beduk, kamu beberes.
Kerjaanmu piye, Le?
Alhamdulillah, Pak, lancar, Pak.
Aku yang masak, Mas. Iya, Mak. Benar.
Pinter pokoknya.